Cinta, aku pergi dulu ya.

Apa?
Biar rapi, biar tampan, biar ganteng.
Ganti baju dulu.
Nggak perlu kok.
Nggak bakal ngaruh.
Yang namanya wawancara tuh kudu ada kamera.
Sekarang kan udah zaman modern.
Jadi kita ntar publish secara online.
Oh, kayak ojek gitu.
Udah, lu gak usah dipikirin.
Yang penting kita diwawancara.
Nanti semua warga tahu.
Jadi terkena.
Suara kita terekam kayak gitu ya.
Saya dengar-dengar di kampung ini ada mitos siluman ular.
Ya, itu bener banget.
Di sini itu bukannya mitos.
Musim siluman ular.
Tapi kayaknya sekarang mah siluman udah nggak ada.
Soalnya kemarin itu rumahnya dibakar sama warga.
Baru kemarin itu siluman ularnya dibakar.
Kalau dia itu beneran siluman ular.
Kenapa nggak yakin?
Jadi begini kakak cantik.
Dia itu suka berubah wujud.
Kadang-kadang cakep kayak kakak.
Kadang kayak ini.
Nenek, kayak kakek.
Bener aja lu ngapain bawa-bawa pot.
Ucup, Bang Dudung.
Ya maaf, Neng.
Besar mau ke rumah.
hei tungguin neng
Emangnya siluman ular bisa berubah wujud?
Dulu ayah Anda pernah memberitahu.
Tapi bangsaku tidak mau melakukan itu.
Itu cara yang sangat kejam untuk mendapatkan kekuatan, Erin.
Karena harus menelan banyak korban.

ya enggak bashkfat
itukeh opériant ofi da vinci
Karena baru saja kehilangan calon istrinya.
Tidak ada waktu yang lebih baik untuk.
Mengambil hati seseorang selain.
Ketika dia sedang merasa kehilangan.
Ya.
Ampun, Non, cantik banget sih.
Wah, kalau model-model kayak gini nih, saya jadi ingat saya waktu muda loh, Non.
Mirip banget kayak gini persis.
Aja. Cantik banget loh, bener.
Non Erin lagi pergi sama pacarnya. Biasalah anak muda suka hangout hangout gitu.
Nah, kalau Den Wisnu itu tadi katanya mau fitting baju sama calon istrinya si Mbak Dewi.
Mbak Dewi itu loh.
Ternyata dia masih hidup.
Aku harus lakukan sesuatu.
Sekarang aku yakin, Ma.
Rama pasti ada sangkut pautnya sama siluman ular itu.
Sekarang yang bikin kamu yakin semua ini bukan kebetulan apa?
Sekarang gini, Ma.
Posisi kita ada perkotaan ya.
Pada saat aku mau ngebunuh Rama, ular itu langsung ada.
Itu sesuatu nggak mungkin, Ma.
Terus apa yang harus kamu lakukan?
Pokoknya mama gak usah khawatir ya.
Aku udah pikirin semuanya.
Cinta.
aku mau berangkat
Dulu ya.
Hati-hati ya.
Aja.
Jadi, cewek cantik yang galak itu namanya Sinta.
Kamu gak tau malu ya godain perempuan lain, ha?
Gak salah lagi.
Pasti siluman ular itu adalah dia.
Raju, kamu tunggu sini dulu ya, aku bikinin minum.
Aku harus ketemu Putri sekarang.
Dan aku harus memberitahu apa yang terjadi sebenarnya di Kampung Buduk.
Putri, menurutku ada satu siluman ular yang memiliki kekuatan berubah wujud jadi siapa pun.
Dia itu suka berubah-ubah.
Kadang tampan kayak saya, kadang jelek kayak dia.
Kadang kayak nenek-nenek, kayak kakek-kakek.
Kayak gitu, kakak cantik.
Aku pernah dengar itu.
Dan putri kecil.
Dan dia berubah menjadi putri kecil.
Untuk mencelakai putri kecil.
Ini pasti ulah siluman ular hijau itu.
Dia mau membalas dengan Dewi.
Dewi pernah mengalahkannya.
Itu tandanya dia udah tahu siapa kita sebenarnya.
Siluman ular hijau itu.
Peliharaannya Nagraj bukan?
Dan cuma Nagraj yang bisa melakukannya, Raju.
Ih, ngapain sih Raju ngobrol berduaan sama Kak Sinta?
jangan lupa like subscribe dan share ya